Usai bertemu dengan PLT Ketua Umum P3 Suharso Monoarfa,
Beserta dengan jajarannya, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto Kamis sore.
Menyampaikan apresiasinya atas kunjungan pengurus partai berlambang Ka'bah itu.
Prabowo menyampaikan pertemuan kedua belah pihak berlangsung hangat.
Dan banyak membicarakan kondisi ekonomi nasional.
Kita banyak sependapat ya menghadapi bangsa Indonesia ke depan.
Saya memberi pemikiran-pemikiran di bidang ekonomi dan kelanjutan.
Beliau menyampaikan kondisi terutama karena P3 partai religius.
Saya selalu mengatakan partai religius tetap nasionalis ya.
Partai nasionalis juga tetap religius. Jadi kita ada banyak persamaan.
Tapi tentunya kita selalu coba.
Mencari titik-titik.
Titik temu yang terbaik.
Jadi hal-hal yang berada selalu kita cari jalan tengah bagi semua penyelesaian masalah.
Saya kira demikian.